Ketidaksempurnaan fisik bukan menjadi penghalang seseorang untuk menggapai prestasi setinggi mungkin.
Di Surabaya, seorang remaja tunanetra lolos ujian masuk perguruan tinggi setelah menyisikan ribuan peserta.
Ia pun menjadi tunanetra pertama yang akan kuliah di Universitas Airlangga, Surabaya.
Alfian Andika menjadi penyandang tunanetra pertama yang diterima di Universitas Airlangga, Surabaya.
Alfian berhasil mengalahkan ribuan pendaftar lainnya melalui jalur mandiri beasiswa Bidik Misi.
Kamis pagi, Alpian ditemani pendampingnya mulai mengikuti tahapan verifikasi data mahasiswa baru.
Perjuangannya untuk diterima di universitas ini tidak mudah.
Ia harus mencoba tes sampai 3 kali sebelum akhirnya diterima.
Sebenarnya perjuangan saya untuk masuk ke Universitas Airlangga ini bukan sesuatu yang mudah sebenarnya.
Kan Universitas Airlangga belum pernah menerima tunanetra.
Jadi tunanetra total khususnya.
Jadi kita harus benar-benar mensosialisasikan diri kita supaya teman-teman dosen, rekan-rekan rektorat semuanya.
Paham bahwa tunanetra juga dapat berkuliah seperti teman-teman pada umumnya.
Alfian memilih jurusan antropologi karena ingin mencari tahu apa yang dapat membantu para tunanetra.
Dari sisi sosial dan budaya.
Nah, kebetulan dalam proses seleksi yang bersangkutan luar biasa, gitu ya.
Artinya nilai akademiknya, kemudian tes potensi akademiknya juga luar biasa.
Artinya memenuhi persyaratan yang kita harapkan untuk bisa mengikuti perkuliahan sampai dengan nanti lulus.
Alfian adalah lulusan SMA 8 Surabaya.
Di sekolah ini, ia juga satu-satunya siswa penyandang tunanetra.
Bersama seluruh mahasiswa baru Universitas Airlangga, Alfian akan mulai masuk kampus pada 18 Agustus. Ghea Klarissa.